Aku tadi tuh dikejar teman-teman aku.
Nah, kamu tahu kan aku nggak punya uang.
Tapi aku ada kabar gembira.
Di kelas, aku tuh IP 3,5.
Ya boleh lah.
Mau ngasih selamat.
Cium juga boleh kok. Ayo. Guru, guru, ampun guru, guru jangan hukum saya, biarin saya tinggal di sini, saya jangan dibuang. Tidak, kamu.
Tir. Nah, kamu tahu kan?
Aku boleh ngomong nggak? Ya boleh lah. Aku mau.
Ngasih selamat. Cium juga boleh kok. Ayo.
Aku mau kita putus.
Putus. Kenapa, Mil?
Ini apa? Aku gak pernah ngasih kamu cincin deh. Seingat aku.
Cincin ini emang bukan dari kamu, tapi dari pacar baru aku.
Maaf ya, Tak. Aku tahu kamu tuh orang yang baik, pinter.
Dan aku capek punya cowok yang miskin kayak kamu.
Jadi kamu mutusin aku cuma karena miskin.
Maaf ya, Tak. Aku udah ditunggu sama pacar aku.
Gua akan jadi kaya.
Itu gak adil tau gak?
Kamu dibuang ya sama pemilik kamu?
Aku bawa kamu pulang deh.
Dilap dulu biar kering.
Selamat dulu, selamat.
Kamu jadi pemanis pertama di ruangan aku.
Wah, makasih Juragan.
bukan aku bukan setan
Bukan, aku bukan setan.
Enggak.
jangan jangan jangan
jangan jangan jajan
Nah, pergi. Cari. Ya, cari.
Gua.
Bilang kan aku bukan setan.
Bukan setan.
Gede, kecil, setan tuh lain cerita.
Aku bukan setan. Jangan.
Itu bukan setan.
Aku tuh.
Ini penyihir yang dikutuk.
Setan tuh banyak bohongnya, tau gak?
Walaupun lo cantik.
Ini gua kabur tuh.
Ini gue kabur.
Enggak.
Please jangan, jangan bunuh gua.
Juragan, sadar, sadar.
Penyihir yang dikutuk, bukannya setan.
Akhirnya aku dihukum.
Aku dikutuk jadi boneka.
Terus dibuang ke tong sampah di dunia manusia.
Nah, kutukanku itu baru bisa hilang.
Kalau ada cowok aneh yang mau nyium aku.
Maksudnya juragan itu cowok anehnya.
Katanya nanti cowok aneh yang nyium aku itu.
Bakalan jadi juragan aku.
Jadi aku harus patuh dan aku harus ngikutin semua perintah dia.
Dan kamu harus nurut sama yang nyium kamu.
Berarti kamu nurut sama aku dong?
Berarti bisa ngabulin semua permintaan aku dong?
Dengan segenap kekuatan aku.
Emangnya juragan mau minta apa?
Ayo sekarang juragan duduk.
Iya, nurut dong.
Iya, ya pelan-pelan tapi ah.
Dua biar duitnya banyak.
maunya yang banyak atau yang dikit
Ini apaan, Mini?
Kan udah aku bilang.
Aku masih bego.
Tapi tenang aja.
Aku pasti bakalan banyak latihan kok buat juragan.
Penyihir nggak bisa nyihir.
Kamu sekarang bersihin ini dulu.
Ya.
Lumayan lah.
Daripada tadi, mending ini lumayan.
Ini semua kamu yang masak ya?
Terus pakai sihir.
Lagi makasih ya.
Tadi aku pinjam duit juragan.
Duitnya ke mana semua, Mini?
Duitnya ke mana semua, Mini?
Kalau juragan teriak-teriak.
Tambah lapar makanannya kurang.
Sumpah enak banget ya.
Ya iyalah enak.
Duit sebulan buat sehari.
Ah, gitu aja marah.
perlu nih eh
Ini ah.
ini enggak mungkin terjadi
Ini nggak mungkin terjadi.
Murid beasiswa yang jenius lagi.